Udah berantakan. Berantakan dari mana? Lagian ada barang apa sih di kos-kosan lo itu?
Hah? Semuanya nggak penting.
Apalagi puisi-puisi sampah lo itu.
Lo gak sadar?
Gue rasa ini orang nih, belaga gak tahu deh.
Jangan pura-pura lupa lo.
Kayaknya kalian deh yang amnesia.
Ini kan sekolahan gue juga.
Lagian kalian tuh kurang update tau gak?
Hukuman gue dicabut.
Mau lu gak percaya?
Mau lo percaya.
Bukan urusan gue.
Tapi itu kenyataannya.
Temen gue bilang kalau lu ngambil sesuatu dari kosan gue.
Dan lu pakai berantakin kosan gue apa maksud lo?
lo jangan main tangan
Lo gak usah nuduh orang sembarangan ya.
Itu udah berantakan.
Lagian ada barang apa sih di kos-kosan lo itu?
Semuanya nggak penting.
Apalagi puisi-puisi sampah lo itu.
Kamu tidak dengar ya kata-kata saya?
Makanya, kalau mau orang tua kamu tidak menangis,
Mikir-mikir dulu kalau mau bertindak.
Lo inget ya, Fon.
Kalau sampai lu ketahuan sama gue lu ngambil sesuatu dari gue.
Bakal bikin perhitungan sama lo.
Hukuman skorsnya dicabut.
Itu dia tuh pertanyaan gua.
Gak jadi nyantai dah kita.
Lo semua tenang aja.
Gua udah nyiapin hukuman terbaru buat si Roman picisan itu.
Kita udah lama nih gak nyalon bareng.
Nah, boleh tuh Susan.
Pinter banget ya Susan tumben.
Sekalian gue juga pengen pijit.
Kan udah berapa hari ini otot-otot gue tuh pada tegang gara-gara bikin Wulan.
Kenapa sih dari tadi diem aja?
Tau lu, Tik, biasanya kan lo yang paling cerewet.
Gue cuma ngantuk.
Itu tuh tandanya orang lagi jatuh cinta.
Tuh kayak gitu tuh.
Bella, Tika, Susan.
Ikut Bapak ke ruang guru.
Aduh, sekarang nih saatnya gue dihukum.
Ikut Bapak ke ruang guru. Aduh, sekarang nih saatnya gue.

Iya kan kayak gitu.
Kan bentar lagi.
Mau masuk.
Kelas.
bapak juga harus ikut
Pak tahu.
Tapi sekarang juga kalian ikut Bapak dulu.
Loh, Pak, tapi kita.
Kita kan mau masuk.
Kalian mau membantah saya?
Mereka ngapain dipanggil sama Pak Umar ya?
Carlo, lo pernah?
Aduh, gue kegigit.
Mas Meki.
Eits.
Gua ketimpa banteng, aduh.
Enggak lah, males gue.
Gue belum ngerjain tugas bahasa Inggris.
Yang sama Bu Indah itu ya?
Gue juga lupa, brother.
Boleh pinjem nggak?
Lu udah kan?
Kasih lihat dibuka paketnya aja ya.
sam luar ya
Duluan ya. Gue pinjam dulu ya. Iya.
Oh iya.
eh kita teman
Sebenarnya sih gue pengen banget main sama kalian.
Halo, ada apaan sih?
Ini masih pagi ya.
Gue baru datang sekolah.
Dan gue gak mau mood gue hancur gara-gara lo.
Gua mau ngerusak seluruh mood lo hari ini.
Nih, lo lihat.
Ini kan surat yang dulu gue kasih ke Wulan.
Kenapa bisa ada sama Roman?
Eh, kok kartu gue ada di lu sih?
Ini itu waktu itu gue temuin jatuh di sekolahan ya.
Yaudah gue pungut aja.
Kok surat itu bisa dari lo sih? Hah?
Gua temuin di kos-kosannya Roman.
Lo udah lihat isinya apa belum?
Bukan urusan lo.
Bukan itu pertanyaan gue, Sam.
Gua nanya sekali lagi.
Lo udah pernah lihat isinya apa belum?
Bukan urusan lo tuh.
Kita ketemu pas jam istirahat.
Jangan lupa ya.
Maksudnya anak apaan sih?
Kenapa kalian dipanggil?
Kami mendapat laporan.
Kalau kalian sudah berusaha mencelakai teman kalian sendiri,
Ya gak mungkin lah, Pa.
Wulandari sendiri yang bilang.
Katanya kalian menurunkan dia di tengah jalan.
Jalan yang sepi.
Ya ampun, Ibu, Pak.
Itu mah fitnah.
Ya kan, Susan?
Mana mungkin kita nurunin Wulan di tengah jalan sendirian.
Mana mungkin kita mau nyelakain Wulan.
Percaya ya sama kita.
Mungkin itu bisa bisaannya Wulan aja.
Karena kan Wulan kan gak suka banget sama kita.
Saya dan guru-guru yang lain.
Tidak akan percaya.
Masalahnya, yang ngomong itu salah satu dari kalian.
masalahnya yang ngomong itu salah satu dari kalian